ibu gak mau oke
Mau. Oke, catat nomornya B035, tidak mau di swab. Oke. Ya semuanya berapa?
Kamu pada di sana atau nggak berani?
Oke, kalau gitu bahwa kita nggak ada.
Penolakan pedagang terhadap pelaksanaan tes COVID-19.
Di pasar-pasar tradisional berulang kali terjadi.
Seorang pedagang di pasar tradisional Mandiri Summarecon.
Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Ini pun terlibat perdebatan dengan petugas pada Kamis pagi.
Ia menolak menjalani swab test.
Yang dilakukan petugas kesehatan dari Puskesmas.
Kecamatan Kelapa Gading.
Padahal, tes ini tidak dipungut biaya.
Kedatangan petugas puskesmas tidak tepat waktu.
Kedatangan petugas membuat pembeli takut.
Ada kegiatan ini mengganggu.
rasanya mengganggu kenal bu
Pada negatif aja kan pikirannya.
Maksudnya kalau mau ngetes.
Sesudah kelar dagang.
Kalau begini orang pada takut dong.
Tadi orang mau belanja dia takut duluan.
Mengambil waktu itu salah.
Jangan waktu lagi dagang.
Lurah Kelapa Gading Timur, Slamet Nugraha.
Mengatakan pedagang pasar wajib mengikuti tes.
Ia akan memberi edukasi kepada pedagang yang menolak.
Sebab swab test ini dilakukan demi kepentingan bersama.
Puskesmas Kelapa Gading menargetkan 50 pedagang pasar.
Bisa menjalani tes swab pada Kamis ini.
Jadi mereka mungkin gini.
Diedukasi bahwa ini untuk kepentingan Pemda.
Untuk kepentingan kesehatan.
Ya kalau memang masih tidak mau.
Ya mungkin kepala pasar yang akan menentukan sanksinya.
Pasar tradisional menjadi salah satu tempat.
Yang paling rentan terhadap persebaran COVID-19.
Di sejumlah daerah.
Klaster-klaster baru penularan virus corona.
Muncul dari pasar tradisional.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Pemprov DKI Jakarta mengungkapkan
satu ratus tiga puluh tujuh pedagang di delapan belas pasar di jakarta
Dinyatakan positif COVID-19.
Hasil itu didapat setelah
Pemprov DKI memeriksa 1.198 pedagang.
Di 18 pasar lewat tes usap atau swab test.
Pemeriksaan dilakukan untuk memutus mata rantai penularan COVID-19.
Dan memberikan rasa aman di masyarakat.
Usai PSBB transisi diberlakukan.